Ya udah deh, kalau gitu saya masuk duluan ya, Tante.
Mau ketemu sama perempuan yang spesial yang udah nungguin saya.
El, perempuan spesial. Emang dia udah punya pacar?
Gak tau, emang cowok aneh aja, Bu.
Rese lagi. Diemin aja ah.
Udah, yuk kita masuk.
Denger soal masalah ibu.
Enggak kayak gitu, cuman kan mubazir aja.
Mending kita makan di rumah kan bisa.
Tapi kan kita udah di sini, masa pulang lagi sih?
Ah, bener ternyata.
Tante, ini sebelah tante tuh penampakan ya?
Di mana-mana ada terus, Tante.
Eh, elu, itu tuh elu di mana-mana ada.
Jangan-jangan lo nguntitin gue ya?
Permisi, lupa ya?
Tadi siang siapa yang main ke rumah terus maksa-maksa buat ketemu gue?
Cuman tahu nggak Bu, tadi masa diusir, dia ke rumah kita aja kita ngasih makan.
Diusir sama PDKT nya nih, jangan ngadu-ngadu ah.
Gak enak tau.
Eh, kalian itu kalau ketemu pasti aja berantem.
Kayak tikus sama kucing, tau gak?
Kata orang nih ya, kalau kayak gini biasanya nanti jadi bucin.
Gak usah didengar, mitos.
Tapi tante jangan kaget ya, karena sebentar lagi anak kesayangan tante ini akan bucin terus sama aku, Tante.
Lu sadar gak sih kenarsisan lu itu?
Makin hari makin meningkat, tau gak?
Eh, gue doa tiap hari biar gue gak ketemu cowok kayak lo.
Dan kalau di dunia ini tinggal lo satu-satunya, gue mending pindah ke planet lain, tau gak?
Oh ya gak apa-apa, lu pindah aja.
Jadi nanti kan kita bisa LDR antar planet tuh, karena belum ada juga kan.
Romantis gak sih?
Gak ada ngomong sama lu capek tau gak?
Tante lihat deh. Anak tante ini tiap ketemu sama saya pasti selalu energik gitu bawaannya.
Cuman gengsinya tuh tinggi banget, Tante.
Aja ah. Udah, yuk kita masuk.
Sudah 1 jam Mila belum datang.
Riva kerja di sini. Gak boleh. Nggak bisa. Gak bisa dong, Rifki. Bantuin gue di meja sebelah sana yuk. Ini bentar ya. Tunggu ya. El, kamu kenal sama cewek itu? Kenal, Riva.
Namanya, Bu? Teman sekolah El, cuma dia IPS.
Gak tau sih, cuman Riva bilang.
Sih mereka sahabatan dari kecil.
Berarti kamu masih punya kesempatan dong ya.
Kita duduk yuk.
Di sini aja, ngapain di situ ah.
Lo mau di sini.
Yaudah, ibu titip HP sama tas.
Yaudah, kalau gitu gue kerja dulu ya.
Lo berdua jangan ribut di sini.
Ini kafe bukan ring tinju ya.
Jangan lupa pesanan gue.
Eits, mau ke mana?
Sorry, mau ke mana?
Jauh-jauh dari lo.
Eh, lu tau gak sih?
Semesta tuh seakan gak mau kita berjauhan.
Karena tiap kesempatan kita selalu dipertemukan.
Iya gak sih?
Tapi gue sih biasa aja.
Karena ya gue tau lah.
Lo pasti yang ngarep dan bahagia banget kan bisa ketemu sama gue terus.
Gue merinding lagi.
Jangan-jangan ini kafe yang dibilang angker coba.
Nanti kenapa-kenapa gue yang kena, gue gak mau lah.
Sepertinya aku kenal anak itu.
Apa itu temennya Rifki ya?
Bisa pelan-pelan gak sih?
Pokoknya kali ini tuh kita gak boleh sampai gagal, tau gak?
Dari tadi kan udah pelan.
Mending aku telepon Mila aja.
Takutnya dia kejebak macet.
Mas, pesanannya sudah di meja.
Ya kan meja lo di sana, ngapain di sini?
Cuman gue tahu lo belum pesen, sedangkan gue udah pesen.
Jadi gue mau sharing makanan aja sama lo.
Makanya lo berbagi sama gue.
Lo kenapa suuzon terus sih sama gue?
Kok nggak diangkat?
Ya emang kenapa? Angkat aja gak apa-apa kali.
Itu berisik banget deh, mending angkat.
Lu bisa yang makan aja gak sih biar lu gak ribut?
Angkat itu, siapa tahu penting.
Jangan-jangan ini El anaknya Mila.
Kenapa orang ini kenal aku ya?
Dia juga manggil aku El.
El kan panggilan kesayangan ibu buat aku.
Kalau sampai dia tahu panggilan ini, pasti orang ini deket banget sama ibu.
Tapi kenapa suaranya kayak pernah denger ya?
Kamu sama mama kamu udah jalan belum?
Jalan Kuman ini siapa ya?
Ya ampun, saya sampai lupa.
Sayang sekali kita perkenalannya lewat telepon begini.
Padahal saya sudah mengatur dengan mama kamu.
Buat perkenalan kita.
Teman dekatnya mama kamu, El.
Jadi ibu punya teman deket?
Apa ibu ajak aku ke sini buat ketemu laki-laki ini ya?
Tapi kenapa ibu gak pernah cerita sama aku?
Michelle kenapa tegang banget gitu mukanya?